Itu anggota Komisi Hukum DPR fraksi PKS Nasir Jamil menilai.
Keluarnya sprindik baru untuk Lanyala menunjukkan kegaduhan baru yang dilakukan oleh penegak hukum.
Indonesia sebenarnya punya forum Mahkamah Hukum Jaksa Polisi atau Mahkumakpol.
Yang bisa melihat kasus Lanyala secara jernih dan menyampaikannya kepada Presiden Joko Widodo.
Nah, jadi sehingga kemudian seperti ada kegaduhan.
Padahal Presiden Jokowi kerap sekali mengingatkan aparat di bawahnya untuk tidak membuat kegaduhan.
Nah, karenanya kami khawatir sekali ya ada motif-motif di luar penegakan hukum.
Terkait dengan kasus yang dialami oleh Lanyala tersebut.
Nah, karenanya saya menyarankan pemerintah agar segera berkoordinasi dan berkomunikasi.
Kita ini kan ada forum yang namanya Mahkum Japol, ya, Mahkamah Agung, Jaksa, Polisi, dan Kemenkumham.
Nah, Mahkum Japol ini selama ini kayaknya kurang efektif ya.
Kalaulah kemudian Makum Japol ini efektif, saya yakin apa yang terjadi kepada LaNyalla itu tidak akan ada gitu loh. Ya kan.